Halo Sobat Rupiah, saat ini Bank Indonesia lagi adain acara Ferbi yang sayang banget loh untuk dilewatin minggu ini.
Jadi, Ferbi itu kepanjangan dari Festival Rupiah Berdaulat Indonesia.
Rangkaian kegiatannya ada banyak banget, kayak talk show, edukasi, festival musik, games, dan masih banyak lainnya.
Jangan lupa keliling booth dan instalasi pameran uang rupiahnya ya.

Acara itu seru banget dan menambah wawasan banget, apalagi tadi di opening ada tarian tradisional ya, Mas, ya. Itu bener-bener epic banget sih pembukaannya. Ditambah tadi sekarang ada talk show yang bener-bener tuh pembawaan MC-nya seru, terus narasumbernya juga keren-keren.
Dijamin deh literasi sobat tentang rupiah akan sangat bertambah.
Nggak percaya? Buktiin aja sendiri.